Dengan mengenakan bikini merah, selebgram Dinar Miswari atau yang akrab disapa Dinar Candy.
Nampak dengan santainya mondar-mandir di trotoar kawasan Lebak Bulus, Cilandak, Jakarta Selatan.
Sambil menenteng papan bertuliskan, "Saya stres karena PPKM diperpanjang."
Aksi berani yang sempat diunggah di akun Instagram pribadi Dinar Candy pada Rabu kemarin itu.
Langsung menghebohkan jagat maya.
Namun saat ini unggahan itu telah dihapus oleh sang pemilik.
Dari keterangan warga di lokasi, ulah sang selebgram ini dilakukan pada Selasa lalu sekitar pukul 2 siang.
Kepada Detikcom, Guru Besar Hukum Pidana Universitas Jenderal Sudirman Purwokerto, Profesor Hibnu Nugroho,
Menyebut atas ulahnya itu, Dinar Candy bisa dijerat undang-undang pornografi karena dilakukan di tempat umum.
Rabu siang, sejumlah pemilik usaha penyewaan sound system di Kabupaten Ngawi, Jawa Timur.
Menggelar lelang perangkat sound system miliknya di sepanjang Jalan Raya Kendal, Jogorogo.
Aksi jual murah ini mereka lakukan karena sepinya job semenjak pandemi.
Imbas dari larangan digelarnya hajatan maupun resepsi yang berujung kesulitan untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
PPKM yang terus diperpanjang juga membuat murka sejumlah petani.
Bunga di Cihideng, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Mereka melampiaskan kekesalannya dengan membabat habis tanaman bunga miliknya dan menjadikannya makanan ternak.
Video aksi protes para petani bunga ini kemudian diunggah ke media sosial.
Diki Permana, salah satu petani bunga Cihideung mengakui aksi itu dilakukan lantaran PPKM yang terus diperpanjang.
Telah menyebabkan banyak orderan bunga yang dibatalkan oleh konsumen.
Akibatnya para petani skala kecil ini
Mengalami kerugian hingga jutaan rupiah dan uang modal habis percuma.
Tim Liputan, CNN Indonesia.